Ya, penanganan memang masih terus terjadi pasca gempa yang terjadi di Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Dan tentu saja gempa sangat berpengaruh ya terhadap aktivitas warga, baik itu psikis mereka.
Untuk mengetahui kondisi terkini terkait gempa yang melanda Lombok, Nusa Tenggara Barat,
Sudah terhubung dengan kami Mutia Wiro Sastro di Lombok.
Good morning Mutia, sejauh ini bagaimana penanganan korban gempa di sana?
Baik, Daniar dan Budi, pada pagi hari ini saya melaporkan di Kabupaten Lombok Utara.
Seperti yang dirilis oleh BNPB sendiri bahwa Kabupaten Lombok Utara merupakan
Salah satu kabupaten yang terdampak paling parah dengan gempa yang terjadi pada Minggu malam kemarin dengan magnitudo 7.
Dari skala 100%, Lombok Utara ini mendapatkan sekitar 85% dampak gempa.
Dan 98 korban meninggal.
Yang diupdate oleh BNPB sendiri sebagian besar merupakan warga victim.
Ataupun korban yang terdapat di Kabupaten Lombok Utara.
Kemudian Daniar dan juga Budi, jika Anda bertanya tentang penanganan sampai saat ini,
Yang saya kawal sampai saat pagi ini begitu dari kemarin ketika saya menuju dari Mataram.
Menuju ke Santong Pansor begitu, Desa Santong Pansor di Kabupaten Lombok Utara.
Yang merupakan titik paling tidak titik terjauh terdampak gempa.
Begitu, walaupun titik terjauh pun, namun juga titik yang juga paling terdampak.
Sehingga yang saya lihat penanganan sampai saat ini yang paling penting adalah mungkin distribusi kebutuhan pokok.
Untuk para pengungsi dan juga kebutuhan logistik seperti tenda dan juga alat-alat sanitasi dan sebagainya.
Sampai saat ini belum terlalu terdistribusi dengan baik.
Walaupun kemarin malam kita tahu rapat koordinasi telah terlaksana pula.
Melalui Menteri Menpolhukam kemudian.
Dari Menteri Sosial pula Idrus Marham dan juga Pangdam dan pemerintah provinsi setempat.
Gubernur NTB juga terlibat dalam rapat koordinasi malam hari kemarin mengatakan bahwa.
Dengan adanya urgensi ini yang paling pertama harus dilakukan adalah tentunya tanggap darurat bencana.

rencananya akan ada empat ratus tenda yang didistribusikan dari arah mataram menuju ke kabupaten lombok utara
Rencananya akan ada 400 tenda yang didistribusikan dari arah Mataram menuju ke Kabupaten Lombok Utara.
Sampai saat ini saya melaporkan di posko pengungsian Kecamatan Tanjung, di Desa Tanjung ini pun posko.
Belum terlihat tenda-tenda yang diberikan begitu, yang didistribusikan, karena tenda-tenda masih berupa tenda-tenda manual yang diberikan oleh pemerintah provinsi setempat.
Kemudian dari BNPB dan juga polisi. Budi.
Baik, terima kasih. Terima kasih Mutia Wiro Sastro yang melaporkan bagaimana perkembangan terkini dari Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Mudah-mudahan bagi pemerintah ataupun warganya di sana sama-sama siap untuk melakukan recovery dan juga rekonstruksi kembali dan rehabilitasi itu tadi ya.
Dania, terima kasih sekali lagi Mutia, kami akan terus menunggu kabar dan pantauan Anda di Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Ya, paling tidak ada penanganan lebih baik lagi ya, karena kemarin CNN sempat menelpon juga, berkontak dengan relawan yang ada di Nusa Tenggara Barat.
Utamanya di Lombok Utara, mereka menyatakan sangat membutuhkan bantuan berupa obat-obatan.
karena banyak sekali warga di kabupaten lombok utara yang mencari bantuan untuk melakukan penanganan
Yang tidak memiliki obat-obatan cukup ya, padahal mereka menderita luka yang cukup parah.